Atau Organisasi Papua Merdeka terus berulah.
Yang terbaru, OPM membunuh dan Ramil Aradide di Paniai, Papua Tengah.
Sementara Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyatakan penyebutan
Kelompok Kriminal Bersenjata atau KKB diubah menjadi Organisasi Papua Merdeka atau OPM.
Akankah perubahan nomenklatur kelompok separatis Papua ini
Bisa mengatasi kekerasan yang telah berlangsung tahun menahun.
Bagaimana juga dengan pengejaran kelompok OPM yang kemarin ini membunuh dan Ramel
Aradide Paniai, Papua Tengah.
Letda Oktovianus Sugalrey sudah ada sore hari ini.
Anggota Komisi 1 DPR Bobby Adhityo Rizaldi.
Dan juga Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Darat Brigjen Kristomei Sianturi.
Selamat sore Mbak Audrey, Pak Jenderal, Pak Kris.
Selamat sore, saya mau ke Kadismenag dulu.
Pak Kadispenad, jadi kemarin ini kan kita sudah berbincang ya, sedang dilakukan pengejaran.
Apakah sudah diketahui nih kelompok OPM yang menyerang dan membunuh Danramil?
Ya, kalau titik pastinya kan tidak mungkin saya ungkapkan di sini.
Namanya juga kan itu kan bagian dari data intelijen kita untuk bagaimana bisa mendekati mereka.
Biarkanlah tim bekerja, baik tim yang di lapangan, tim analis intelijen.
Yang jelas yang sudah kita ketahui sesuai dengan yang mengupload video itu adalah dari Kodap.
13 gitu ya. Nah, jadi.
Kita akan terus telusuri, kan, kita akan tracking di mana dia, yang siapa yang mengupload video ini pertama kali.
Termasuk kita penjajakan menggunakan citra satelit, menggunakan drone, dan sebagainya.
Termasuk informasi dari masyarakat yang tentunya masyarakat ini sendiri tidak menghendaki adanya gangguan dari kelompok OPM ini.
Yang tadi disebutkan bahwa kelompok OPM ini bukan masyarakat setempat.
Kalau masyarakat setempat itu, karena dia sangat dekat dengan almarhum Octavianus Sogalrey ini,
Tapi karena terpaksa, akhirnya dia harus tutup mulut karena di bawah ancaman kelompok OPM.
Kalau TNI yang melakukan tindakan kekerasan, jelas ke mana masyarakat akan melapor.
Tiba-tiba kalau misalnya KK atau OPM ini yang melakukan kekerasan kepada masyarakat, dia harus lapor ke mana?
Ini yang serba salahnya masyarakat atau masyarakat sipil di sini dalam situasi yang seperti ini.
Kalau balik ke pengajaran lagi Pak Kristomei, sebenarnya ini hanya melibatkan TNI secara internal saja kah?
Tidak, jadi kan ini kan kita keterpaduan operasi baik TNI, Polri, maupun Satker yang lain yang ada di wilayah.
Seperti yang saya sampaikan kemarin bahwa kan kita di sini ada Inpres nomor 9 tahun 2020.
Yang tentang percepatan pembangunan Papua atau peningkatan kesejahteraan Papua.
Di mana ada 43 satker di situ, kementerian dan lembaga, salah satunya TNI. Nah,
Nah, gitu. Jadi kita saling bersatu padu berkolaborasi untuk bagaimana mempercepat pembangunan Papua.
Salah satunya dengan menjaga keamanan di Papua dari gangguan-gangguan teror kelompok OPM tadi.
Oke, saya mau ke Mas Bobby kalau gitu.
Mas Bobi, ini kemarin kan ada peristiwa yang sama-sama tidak diinginkan dan Ramil dibunuh, ditembak ya oleh organisasi Papua Merdeka.
Sebenarnya apa yang menjadi catatan di sini oleh Komisi 1?
Ya, tentu kita mengutuk keras ya.
Kejadian tersebut sangat brutal dan juga betul itu sudah melanggar HAM.
Dan oleh karenanya kita tentu ingin pemerintah melalui lembaga koersifnya yaitu TNI dan Polri melakukan pengejaran dan juga sampai penangkapan.
Memang ini kita harus harmoni dan sinergi antar lembaga.
Karena kan sudah disampaikan sebelumnya kan mulai dari penamaan aja itu berbeda-beda.
Jadi makanya ini kita perlu ada satu kesatuan di lembaga pemerintah itu sendiri.
Karena kalau kita lihat yang sudah dilakukan terhadap dan ramil tersebut itu bukan kriminal.
Dia sudah bisa memahami siapa Danramil itu, diserang dalam keadaan tidak memakai baju seragam.
Dan rutenya pun, jamnya pun tahu. Ini kan sudah taktik perang.
Nah, oleh karenanya, karena bukan kriminal biasa.
Ini sudah kombatan militer.
Kalau dibilang tadi tergolong bukan kriminal biasa.
Ini sudah kombatan militer.
Kalau kita lihat yang ada di video itu, jelas video itu bukan senjata pencurian seperti maling ayam.
Dan itu perangnya itu bukan hanya spek penegakan hukum.
Senapan yang dipegang oleh yang ada di dalam video tersebut itu senapan perang.
Nah, ini yang kita perlu kesepahaman.
Karena tentu namanya operasi militer dengan operasi penegakan hukum itu beda.
Nah, ini kita mesti satu paham.
Jangan sampai nanti TNI mengejar tetapi dalam konteks penegakan hukum.
Lain kalau militer itu annihilate.
Harusnya ada operasi militer atau tadi penegakan hukum, Pak Bobi?
Pemerintah itu harus konsisten.
Kalau memang misalkan polisi yang di depan.
Kalau ini kan kita lihat yang diserang itu TNI dan Polri.
Tetapi ranahnya penegakan hukum.
Tetapi kemampuan operasi militernya tidak bisa.
Tidak ada pernah satu roket pun dari helikopter Apache ditembakkan di sana, kan nggak pernah.
Nah, itu namanya belum ada operasi militer.
Sedangkan kita lihat yang ada di sana itu adalah bukan kriminal itu.
Jadi ini saya rasa sudah sangat kritis ya.
Bisa sangat brutal, divideokan, diviralkan.
Ini sudah sangat melecehkan Indonesia.
Kalau gitu saya langsung tanyakan ke Pak Kadispenad.
Kalau gitu Pak Kristomei, sebenarnya apa yang dilakukan segera nih?
Tadi dibilangnya sudah sangat krusial sekali nih.
Ya, TNI Angkatan Darat selama ini ya kita menurut perintah saja. Tindakan cepat.
Ingat, sumpah kami yang kedua adalah tunduk kepada hukum dan memegang teguh disiplin keprajuritan.
Apa pun yang diperintahkan oleh pemerintah Republik Indonesia saat ini pasti kami laksanakan.
Operasi yang operasional ya kita laksanakan.
Kita akan melaksanakan semua yang diperintahkan oleh pemerintah, Mbak.
Karena tadi juga kalau ini ya, sebenarnya bagaimana itu?
Persemayaman itu ada gerak-gerik OPM yang kemudian membayang-bayangi dari prosesi upacara pemakaman jenazah atau persemayaman.
Jadi yang perlu saya luruskan di sini, seperti yang disampaikan oleh KPN 617 Cendrawasih, bahwa tidak ada penyerangan kepada markas Kodim.
Yang ada adalah saat pasukan itu kembali mengevakuasi Danramil, itu dicurigai ada yang mengikuti.
Sehingga yang jaga di Kodim itu.
Nah, itulah yang membuat situasi menjadi tidak terkendali.
Berarti artinya sudah seberani itu OPM ini mendekati markas Kodim?
Tapi karena kita lihat apakah ini masyarakat biasa, apakah ini memang simpatisan OPM, ya akhirnya kita berikan tembak peringatan dan dia pergi menjauh.
Kalau begitu apa ada jaminan bahwa operasi
Militer ini bisa digunakan untuk mengurangi tindakan dari operasi atau organisasi OPM?
Yang jelas kita kan akan menyekat bagaimana supaya OPM ini tidak bisa berinteraksi dengan masyarakat.
Yang namanya dalam perang gerilya kan adalah masyarakat menjadi center of gravity.
Perebutan antara pemerintah maupun kelompok yang ingin memerdekakan diri atau separatisme.
Kita harus menjaga bagaimana masyarakat itu tetap aman.
Kemudian kita juga meningkatkan sumber daya manusia.
Karena dengan meningkatkan kesejahteraan masyarakat yang ada, itu tentunya dia akan berpikir dua kali untuk mengikuti paham-paham seperti itu, Mbak.
Oke, kalau gitu dorongan dari Komisi 1 DPR seperti apa Pak Bobby?
Kemarin Danramil sudah ditembak, dibunuh, kemudian juga ada memata-matai pada saat persemayaman.
Titik krusial seperti ini, apa dorongan dari Komisi 1 DPR?
Ya, tentu kita perlu pemerintah agar konsisten.
Kiranya memang mengedepankan penegakan hukum dengan humanis.
Ya, tapi perlu juga diimbangi dengan strategi strategi penanggulangan dan penindakan yang sesuai.
Jangan sampai juga pendekatan yang selama ini sudah mengedepankan pendekatan humanis dan penegakan hukum ini menjadi kurang efektif.
Karena serangan ini bukannya makin meredah, tapi malah makin menjadi-jadi.
Jadi utamanya adalah pemerintah segera duduk bersama.
TNI adalah kekuatan militer kita.
Tetapi di dalam soal ini polisi yang diserahkan di depan sebagai penegakan hukum.
Nah ini koordinasi, sinergitas itu perlu ditingkatkan lagi.
Misalkan kalau perlu, karena ini kan itu diserangnya di jalan Trans Papua.
Itu adalah jalan urat nadi pembangunan ekonomi kita.
Nah, ya kalau perlu di sana akan lebih harus ada lebih banyak lagi patroli.
Dan bukan hanya patroli saja, tetapi patroli yang juga memiliki kemampuan untuk tempur juga.
Ya, semua ini bukan masalah label-label biasa ini.
Ini ada turunannya, yaitu bagaimana rules of engagement-nya atau bagaimana mereka engage terhadap pengejaran pengejaran.
Jadi ini akan ada turunan SOP-nya.
Nah, ini yang perlu disiasati dan juga mungkin dirubah.
Kalau di depannya tetap penegakan hukum, bagaimana?
Tetapi kalau operasi militer ya sampai saat ini saya masih melihat pemerintah tidak memilih ada operasi militer di situ.
Nah, tetapi ini ya perlu juga ada alternatifnya.
Jangan sampai ini tidak dirubah pendekatannya.
Kejadian berulang-ulang sampai nanti akhirnya korban akan menjadi lebih banyak.
Bukan hanya di instrumen pemerintah negara, tetapi juga akan merembet ke masyarakat sipil.
Baik, kalau gitu yang terakhir.
Sebenarnya sosok Danramil Aradide ini bagaimana?
Soalnya kan disebutkan bahwa almarhum ini adalah yang juga memimpin jalannya pembangunan.
Nah, besok juga bagaimana dengan prosesi untuk pembawaan jenazah ke rumah duka? Atau
Rencanakan untuk pemakaman dari almarhum Letnan II Infanteri Octavianus Sogalrey.
Ini kan akan dimakamkan pada hari Minggu karena masih menunggu pihak keluarga.
Jadi kita akan memberikan penghormatan secara militer, pemakaman secara militer.
Penghormatan terakhir kepada beliau sebagai pahlawan yang telah gugur melaksanakan tugasnya.
Dalam mempertahankan NKRI, dalam meningkatkan kesejahteraan Papua.
Jelas, seperti yang saya pernah sampaikan kemarin bahwa beliau ini dibidik karena mereka.
Dialah yang memimpin bagaimana pembinaan teritorial di wilayahnya.
Dia cukup dekat dengan masyarakat seperti diakui oleh Gubernur PJ Gubernur Papua Tengah juga menyatakan demikian.
Dialah yang menggerakkan program-program.
program program tersebut bagaimana untuk tempat pembangunan di papua
Dia ingin mensejahterakan masyarakat binaannya di wilayah itu.
Karena yang jelas fokus kami, fokus TNI Angkatan Darat saat ini tetap bagaimana meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua.
Kami tetap pada komitmen kami tetap pada kegiatan kami seperti kegiatan misalnya keterangan,
Mengajar, kemudian meningkatkan pendidikan masyarakat, meningkatkan kesehatan.
Karena kan tenaga-tenaga kesehatan sudah tidak mau bekerja karena diteror, kemudian guru-guru juga tidak ada, akhirnya prajurit.
Kami yang menjadi guru seperti itu. Sehingga tetap pada komitmen kami bagaimana kami mensejahterakan saudara-saudara kami yang ada di Papua. Demikian, Pak.
Dan jelas kami tunggu juga ya untuk pengejaran dari para pelaku dari OPM ini dan tadi juga diperlukan duduk bersama.
Karena ini sudah poinnya titik sangat-sangat krusial apa yang dilakukan oleh OPM. Terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Kristomei, terima kasih Pak Bobi untuk waktunya di Kompas Petang, sehat selalu.